Dalam kesempatan yang sama, Erick Thohir juga mengaku akan mengirim surat ke FIFA.
Meminta Ketua Komite Wasit FIFA Pierluigi Collina untuk datang ke Indonesia.
Hal itu dimaksudkan agar wasit-wasit Indonesia dapat masukan dari mantan wasit asal Italia tersebut.
Yang merupakan wasit terbaik di eranya.
Bahkan Collina dianggap sebagai wasit sepak bola terhebat dalam sejarah.
Mereka hadir supaya wasit juga punya tadi kewibawaan, kepercayaan diri.